Dengan modal belajar membatik itu, akhirnya saya dan keponakan saya itu berkeinginan untuk membuka Sanggar Batik Betawi.
Untuk kemudian bisa tidur, alat tidur, kasur, dan lainnya itu mungkin juga masih tidak bisa digunakan.
Dan yang kedua, bawang merah produksi Brebes dan sekitarnya.
Nah, yang sekarang ya sudah diperintahkan.
Semoga Bapak sekali lagi negara kita lebih maju lagi.
Betul, ini dari genteng-genteng rumah lamanya diolah lagi jadi ornamen untuk dinding belakang.